Kontroversi hukuman kebiri kimia bagi pelaku kekerasan seksual terhadap anak masih berkembang.
Ikatan Dokter Indonesia adalah salah satu pihak yang menolak hukuman tersebut.
Setelah Presiden Joko Widodo menandatangani Peraturan Pemerintah Pengganti Undang-Undang.
Tentang perubahan Undang-Undang Perlindungan Anak.
Kontroversi hukuman kebiri kimia bagi penjahat seksual terhadap anak masih berkembang.
Ikatan Dokter Indonesia menolak menjadi eksekutor hukuman kebiri bagi pelaku kejahatan seksual.
IDI menganggap hukuman tersebut melanggar kode etik dokter. Ya, dalam rangka hukuman ini, ya, sebaiknya memang bukan dokter yang melakukan, karena kita menganggap masih mengurangi libido itu ada semacam mengintervensi tentang kodrat.
Kemanusiaan. Karena dorongan-dorongan seksual itu juga kodrat kemanusiaan. Selain dapat menghilangkan libido, kebiri juga memiliki efek samping.
Menurut seksolog Dr. Boyke Dianugraha, kebiri sebagai hukuman bagi penjahat seksual bukan tindakan tepat.
Sebab kebiri pada seorang laki-laki sehat akan menimbulkan penyakit lain.
Efek terhadap fisiknya ya. Pertama adalah efek terhadap hormon kelaki-lakiannya.
Bahkan cenderung bisa menjadi katakanlah nol, dimulai dengan rambutnya, rambut kumis, jenggot.
Kemudian rambut kemaluan dia akan rontok, kulitnya kembali menjadi halus seperti perempuan.
Badannya menjadi gemuk, kemudian timbul ginekomastia atau payudara.
Kemudian tubuhnya menjadi bungkuk karena osteoporosis. Kemudian juga otot-ototnya menjadi lemas.
Aturan tentang pelaksanaan hukuman kebiri sendiri belum diputuskan DPR.
Efek samping kebiri kimia ini masih harus dikaji.